Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi meluapkan emosi saat melihat kerumunan warga di tengah antrean vaksinasi COVID-19 massal di Stadion Gelora 10 November, Rabu siang.
Mantan Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Kota Surabaya ini meminta warga menjaga jarak.
Setelah dibantu petugas, antrean warga akhirnya dapat terurai.
Antrian panjang ini terjadi karena lokasi vaksinasi yang disediakan sudah penuh warga.
Pasti takut, cuman tadi ada petugas yang sudah mengarahkan untuk berjaga jarak.
Kita juga mengantisipasi diri kita sendiri supaya tidak berdekatan dengan orang lain.
Saya kerja di kelurahan itu 30 tahun, mengabdi di kelurahan.
Di Sidoarjo, Jawa Timur, seorang warga bernama Kasmin melayangkan protes ke hakim saat menjalani sidang di tempat akibat terjaring operasi justisi PPKM darurat pada Rabu malam.
Kasmin yang mengaku pernah mengabdi di sebuah kantor kelurahan ini terjaring razia bersama puluhan pelanggar lain.
Di persidangan, Kasmin berdalih lupa memakai masker ketika hendak pergi ke rumah kawan.
Ia juga menolak membayar denda Rp150.000 dengan alasan tidak memiliki uang.
Menghindari keributan dan sidang yang berlarut-larut, petugas akhirnya mengembalikan KTP milik Kasmin yang sempat disita.
Sidang di tempat ini merupakan persidangan perdana sejak penerapan PPKM darurat di Sidoarjo.
Warga diharapkan tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan dan mematuhi aturan PPKM darurat.
Jadi malam hari ini dimulainya penegakan sidang di tempat dengan hasil keputusan cepat.
Jadi para pelanggar diharapkan ini memiliki efek jera.
Efek jera, ini dihidupkan kembali sidang di tempat ini.
Masih dari Jawa Timur, video seorang warga mengamuk dan hendak menyerang petugas BPBD Kota Pasuruan.
Menjadi viral di media sosial.
Ia tidak terima saat makan di sebuah warung.
Badannya terpercik cairan disinfektan yang disemprotkan petugas Ahad lalu.
Tidak berselang lama, Satreskrim Polresta Pasuruan berhasil menangkap pelaku bernama Joko Listiono pada Rabu sore.
Di hadapan polisi, Joko mengaku hilaf dan meminta maaf kepada petugas BPBD Kota Pasuruan.
Sebagai sanksi sosial, polisi menobatkan Joko Listiono sebagai duta semprot Kota Pasuruan.
Setelah terjadi seperti itu, saya juga menyadari bahwa memang teman-teman lagi bertugas.
Dan memang emosi sesaat itu memang khilaf.
Tapi saya sempat akhirnya selesai itu saya minta maaf ke teman-teman BPBD.
Dan teman-teman bisa menerima dan kita saling memaafkan.
Sebagai duta semprot Kota Pasuruan, pria yang berprofesi sebagai pelatih bela diri ini.
Akan ikut petugas BPBD menyemprotkan cairan disinfektan.
Kegiatan ini merupakan salah satu langkah untuk mensukseskan kebijakan PPKM darurat di Kota Pasuruan.
Tim Liputan CNN Indonesia.